Iya bener si Andin. Ngapain di sini?
Ini aku di sini kan karena opening kafenya papa, itu papaku.
Ya ampun, ternyata Pak Surya itu bokap lo.
Kalian semua apa kabar?
Baik, Din. Eh, ini siapa sih?
Karena mobil Elsa warnanya warna merah.
Tapi masalah aku nggak punya bukti yang kuat, Mas.
Kamu kenapa baru cerita ini semua ke saya?
Aku takut aja, Mas. Aku takut kamu sama seperti Mas Nino.
Yang dia pikir aku cuma mengada-ngada dan menuduh Elsa.
Apalagi aku gak punya bukti.
Udah berapa kali saya bilang sama kamu?
Saya.
Dan jangan pernah samakan saya dengan dia.
Lagian kamu kalau ada apa-apa, itu ceritain semuanya ke saya.
Lagian kita udah janji kan, kita akan selesaikan semua masalah ini sama-sama.
Makasih, Mas.
Elsa, jangan diam aja dong.
Foto mama buat apa?
Jadi mamanya Nino itu nemuin foto lama.
Waktu itu Nino juga masih jadi suaminya Mbak Andin.
Ya terus mamanya Nino minta aku buat kirimin foto itu ke mama.
Eh, nggak taunya.
Dihilangin fotonya sama ojeknya.
Ya, aku nggak enak, Pa.
Akhirnya aku minta Rama buat editin foto yang bener-bener mirip sama foto itu.
Karena udah gak ada filenya lagi, Pak.
Ya kalau begitu ya.
Apa pun alasan kamu ya, Papa berharap.
Kamu berkata jujur.
Dan papa minta sekali lagi.
Jangan bikin keonaran lagi ya.
Jangan bikin masalah lagi.
Randy, handphonenya gak ada.
Ke mana sih ini anak?
Iya Bu, ada yang bisa saya bantu?
Anak saya itu mukanya ganteng.
Terus di kursi roda.
Mungkin anak ibu ke toilet.
Toiletnya di belah sana.
Iya, terima kasih ya, Sus.
Saya permisi ya.
Apa mungkin di toilet Randy?
Ya udah saya ke sana aja.
Om ini yang ambilin boneka kamu yang jatuh.
Terima kasih ya, Om.
Kamu cepet sembuh ya.
Om juga cepat sembuh ya.
Ya, terima kasih banyak.
Aku kangen sama bapak.
Kok Bapak belum ke sini sih?
Ya udah, Alika tunggu ya.
Ibu telepon bapak dulu.
Sebentar ya, sayang.
Apa Sumarno mau ke sini kalau Alika yang minta?
Ini kesempatan bagus.
Mobil. Tapi mama tenang aja ya.
Terus gimana? Papa percaya apa enggak?
Kamu selalu menutupi kebohongan dengan kebohongan lain.
Pulsa ibu habis.
Kemarin ibu belum sempat isi.
Aku kangen Bapak.
Makasih ya Pak, maaf ngerepotin.
Satu orang yang mau nangkap gue.
Takutnya menyangkut dengan Alika.
Gue angkat aja deh.
Kamu pakai HP siapa, Nak?
Aku pakai HP Om yang di rumah sakit.
Bapak kapan?
Aku kangen sama.
Sebentar lagi Bapak ke sana, Nak.
Sekarang dong, Pa.
Aku mau peluk Bapak.
Iya, nanti Bapak bakal ke sana kok ya.
Beneran ya, Pak?
Sekarang aku tunggu Bapak.
iya nak sabar ya
Ya, dah, Nak.
Pak, ini handphonenya, makasih.
Bapak mau ke sini.
Katanya sebentar lagi berangkat.
Sumarno berani keluar dari persembunyiannya.
Saya harus segera info ke Pak Angga.
Kalau gitu saya permisi ya, Bu.
Alika cepet sembuh ya.
Iya, terima kasih Om.
Juga cepat sembuh ya.
Makasih ya, Pak.
Masih belum ada kabar tentang Sumarno lagi.
Ke mana itu orangnya?
Kalau Sumarno akan datang ke rumah sakit ini.
Sebentar lagi, Pak.
Dia akan datang ke sini.
Dan Bapak harus siapkan orang-orang.
Untuk menangkap dia, Pak.
Bukan hal yang susah, Ren.
Makanan gue sehari-hari.
Anak buah gue udah gue sebar di rumah sakit.
Sebentar lagi ketangkep dia pasti.
Sumarno pasti gue bisa bawa ke Jakarta.
Pak Al mengandalkan Bapak.
Kalian semua siap-siap.
Sumarno bakal ke rumah sakit.
Ya ampun, Randy.
Aduh, kamu tuh dari mana aja sih?
Tadi aku iseng muter-muter sekitar sini, Ma.
Terus mama udah cari handphone kamu gak temu.
Coba kamu ingat-ingat taruh di mana itu handphonenya.
Masa sih gak ada, Ma?
Ternyata desa aku, Ma.
Mama marah ya?
Yaudah kalau gitu kita ke ruangan terapinya ya.
jangan marah marah ya
Semoga kali ini Sumarno bisa ditangkap.
Kok kamu gak ngomong kalau kamu ngecat rambut hari ini?
Tapi bagus nggak?
Alhamdulillah semuanya sudah sampai.
Ini dia bandnya nih.
Bentar lagi mereka tampil.
Oh iya, aku kenal kok, Pak.
Kenal dari mana?
Itu dulu sama Roy.
Roy pernah ngenalin aku sama mereka.
Mereka ini teman bandnya Roy.
Band itu temen-temennya.
Roy.
Aduh.
bakal ada masalah
bakal ada masalah
bakal ada masalah
Lagi nih.
Dunia sempit ya, Nak, ya.
Aku sapa dulu kali ya, nggak enak.
Mas, aku ke sana bentar ya.
Nggak usah, saya di sini.
Mbak Andin mau tanya apa ya ke mereka?
Perasaan gue gak enak.
Band itu temen-temennya Roy.
Bakal ada masalah apa lagi nih? Masya Allah, dunia sempit ya nak ya.
Mbak Andin mau tanya apa ya ke mereka? Aduh, perasaan gue gak enak.
Udahlah, gue di sini aja deh.
Masih ingat sama aku nggak?
Ini aku di sini kan karena opening kafenya papa.
Itu papaku.
Ya ampun, ternyata Pak Surya itu luka.
Kalian semua apa kabar?
Eh, ini siapa sih?
Kalian semua kok kenal dia?
oh iya din kenalin nih ini daniel
Kenalin nih, ini Daniel.
Personil baru di band kita.
Sekarang dia gantiin Roy.
Andin ini dulunya pacarnya Roy.
Oh gitu, pantesan.
Kalian semua pada kenal sama dia.
Gue dulunya dari band lain kok.
Gue juga lumayan kenal sama si Roy.
Kita sering ketemu di kafe dan di acara event.
Setelah Roy nggak ada.
Mereka narik gue buat gantiin si Roy.
Enjoy gak ngeband di sini?
Susah-susah gampang sih gabung sama mereka.
Masalahnya mereka kayak hilang mood gitu.
Buat bentuk band lagi.
Sampai sekarang gue benci sama pelakunya tuh.
Mereka pasti nggak tahu.
Kalau misalkan aku yang dipidana kasus Roy.
Karena berita itu kan dibatasi.
Oleh Mas Al.
Kalau mereka tahu, mereka pasti.
Bakal benci banget sama aku.
Andin baru cerita ke saya.
Kalau ada mobil berwarna merah.
Keluar dari klaster Nirwana saat pembunuhan Roy.
Mobil warna merah.
Iya. Kamu tahu dari mana?
Dari satpam yang masih kerja.
Di klaster Nirwana.
pernah ga tau
Namanya Pak Ijal.
Jadi Andin sempat ke sana.
Sempat ngobrol sama Pak Ijal.
Tapi sayangnya Pak Ijal cuma tahu.
Pak Ijal nggak tahu merek mobilnya dan nomor platnya.
sayang sekali ya pak
Padahal kalau Pak Ijal ingat.
Itu bisa menjadi petunjuk yang sangat bisa.
Bukan begitu, Elsa?
Kok malah nanya ke saya?
Maksudnya apa ini?
Anda mau seperti Andin.
Mencari celah hanya untuk menuduh Elsa sebagai pelaku.
Saya bukan tipe penuduh.
Kumpulkan semua buktinya dulu.

Dan saya berharap semua bukti itu cepat terkumpul.

supaya bisa terungkap
supaya bisa terungkap
Siapa yang sudah membunuh Roy?
Kok terkesan.
Kedengaran agak lucu ya.
Anda begitu yakinnya.
Kalau Andin adalah pembunuh Roy.
Sampai Anda menikah.
Andin.
Hanya dengan motif.
Untuk balas dendam.
anda justru ingin mencari pembunuh roy
Anda justru ingin mencari pembunuh.
Bahkan.
Akan mencari celah hanya.
Untuk menyudutkan seseorang.
Anda terbuai dengan cinta.
anda terbuai dengan cinta
Oh ya, masih inget gak sih?
Sama rumah Roy.
Yang pernah kalian latihan dulu?
Ya inget lah, Din.
Ya nggak apa-apa sebenarnya.
Aku mau nanya sesuatu nih.
Gak masalah ya.
Kalian masih inget nggak?
Lain gitu selain aku yang pernah main.
Ke rumah Roy.
Mana pernah Roy bawa cewek lain selain lo.
Tapi kalau sama lo, dia cinta mati, Din.
tapi kalau sama lo dia cinta mati din
atau kalian mungkin
Pacar mungkin?
Gak pernah, Din.
Kalau ke rumah Roy mah kita buat latihan doang.
Kalau ngedate ke tempat lain lah.
Jadi lipstick itu punya siapa ya?
Kalau boleh tahu.
sebelum roy meninggal
Sebelum Roy meninggal.
Mungkin dia pernah cerita sesuatu kalau misalkan.
Ada masalah atau.
Dia sempat berantem gitu sama orang.
Pernah sih, Din.
Dia pernah cerita sama kita soal bisnis.
Barunya yang berantakan.
Dulu juga pernah cerita sih.
Dia sedih banget tuh pas tahu lo mau nikah.
Dia kan bucin banget sama lo.
hey guys sepuluh menit lagi kita mulai nih
Ya udah semangat ya.
Yuk, semangat, semangat.
Yang saya lakukan sekarang.
Adalah sewajarnya sebagai seorang suami.
adalah sewajarnya sebagai seorang suami
Dan percaya dengan istri saya.
Tidak seperti Anda dulu.
Yang tidak pernah percaya.
Dengan istri Anda.
Dan membiarkan dia menderita di penjara.
Berani Anda bicara?
Aldebaran bener-bener kurang ajar.
Ngapain coba ungkit?
Soal mobil warna merah di depan papa.
Aldebaran pasti sengaja menyebut.
Soal mobil merah itu di depan papa.
Dia pasti udah curiga sama Elsa.
Rasanya semakin dekat saja.
Kalau perbuatan Elsa akan ketahuan.
tidak ada apa apa
Ini.
tidak ada apa apa
ada apa ini
tidak ada apa apa
Gimana, udah ketemu tadi? Udah ngobrol-ngobrol apa?
Sekalian aku nanya soal lipstick.
Oh, lipstick yang itu ya.
Sepertinya situasinya aman nih.
sepertinya efeknya lebih cerah saing jadi lebih
Cepat, cepat.

Halo bos, Sumarno udah ada di tangan gue nih bos.
Bagus, langsung bawa ke Jakarta.
Hati-hati, jangan sampai dia kabur.
Beres, Bos. Bos jangan khawatir.
Saya akan jaga dia baik-baik sampai ke Jakarta.
Gue harus kabarin Al sekarang.
Bu, kenapa sih Bapak belum datang juga?
Mungkin Bapak masih di jalan, sayang.
Kamu tunggu aja.
Harusnya sih Bapak udah sampai.
Tapi kok belum juga ya?
Apa jangan-jangan Bapak masih dicari?

Halo nggak? Hey Al, sekarang Sumarno.
Ke Jakarta. Mau gue bawa ke mana dia? Ke rumah nyokap gue.
Aja. Kita ketemu.
Ketemuan di gerbang ya.
Udah sampai kabarin gue. Oke.
Aman. Kali ini gue dan Andin.
Akan buktikan semuanya ke mama.
Mama. Sumarno sudah dibawa ke Jakarta. Syukurlah. Akhirnya.
Masalah ini beres. Semoga semua.
Sumarno bisa meyakinkan Bu.
Rosa bahwa Bu Andin.